Sambo bersama Putri Candrawati.
Apakah semua ajudan tinggal di Jalan Bangka?
Saya tidak tahu, Mulia.
Terus apa yang kamu tahu?
Apa yang kamu tahu?
Kamu ambil mikir, kalau mikir itu bohong.
Ya kan saya bagian masak, gak ngurusin om-omnya.
Apakah rumahnya sebesar itu?
Sampai saudara tidak bisa mengenali mereka?
Jangan beralasan saudara di dalam dapur terus.
Rumah di Jalan Bangka tingkat berapa, lantai berapa?
ART-nya ada berapa?
Somad sama Damson kan bagian luar.
Masa kamu nggak bisa melihat ajudan?
Atau saudara memang disuruh untuk dibilang tidak tahu terus di sini?
Tidak, emang saya tidak ingin om omnya itu ajudannya Bapak.
Tidak, yang saya mau tahu adalah.
Bagaimana situasi pada saat mereka masih tinggal di Jalan Bangka?
Masih kumpul Om Deden sama Om Joshua sama Om Matius.
Kalau saudara Romi, Riki?
Kalau Om Riki ditugaskan ke Magelang.
Sejak masuk ke rumah ibu.
Bulannya saya tidak tahu.
Sejak masuk ke rumah ibu.
Masuk ke rumah Jalan Saguling, saudara sampaikan tadi.
2021. Dulu saya masuk.
Ke Bangka terus.
Kelamaan Om Riki masuk juga.
Saudara Ricky ikut masuk, terus?
Anaknya ibu yang pertama sekolah di TN.
Om Riki ditugaskan ke sana.
Saudara Riki yang ditugaskan ke.
Apa namanya, ke Magelang untuk ngawal anaknya mereka.
Terus saudara Sadam.
Lah iya, tadi kan saudara katanya nggak pernah ketemu.
Padahal ini ada 8 ajudannya.
Coba saudara ceritakan yang saudara Yogi, Sadam sama Richard.
Kalau Om Richard sama Om Yogi Rumer sama Sadam itu baru masuk.
kalau om richard sama om yogi rumer sama sadam itu baru menurutku
kalau om richard sama om yogi rumer sama sadam itu baru menurutku

Oke, sejak pindah ke Saguling siapa yang ikut saudara Putri?
Saya sama Bi Cia sama Om Joshua sama Om Damson.
Sama anak anaknya ibu.
Sama anak-anaknya Ibu?
Ya.
Kenapa mereka pindah dari Jalan Bangka ke Saguling?

Tidak tahu, mulia.
Saudara tidak tahu.
saudara tidak tahu
siap tidak tahu
siap tidak tahu
Aku.

Saudara sering diajak ikut ke Magelang?
Seberapa sering ke Magelang?
Tiga kali dari tahun berapa?
Atau di tahun itu.
Atau di bulan Juli 2000.
Saudara sudah 3 kali.
tiga kali sampai dua ribu dua puluh dua juli kemarin

Selama saudara bertugas di sana.
Bekerja di sana.
Saudara tiga kali diajak ikut ke Magelang.

Setiap.

Siapa rombongan yang selalu mendampingi?
dulu saya sama ibu
Dulu saya sama ibu.
Terus Om Joshua.
Saya.
Tapi ada patwalnya juga.
Ataukah pernah lebih dari tiga?
ataukah pernah lebih dari tiga
Kemarin.
kalau kemarin saya sama om
saya tidak nanya kemarin
Saya tidak nanya kemarin.
Apakah sering lebih dari tiga?
Kan saudara tiga kali diajakin.
Apakah setiap ke sana hanya
Kalian bertiga yang berangkat?
pekalian bertiga yang berangkat
Kadang saya, ibu, Om Joshua.
Kadang sama Om Kotir.
Sama Kodir.
Artinya setiap kali ke Magelang.
Saudara Joshua selalu ikut.
Dalam setahun Anda berapa kali pergi ke Magelang?

Enggak, saudara?
Saudara sering ikut.
Keluar kota bareng dengan.
Saudara Ferdi Sambo dan.
Saudara Putri Candrawati.
Sering nggak ikut pergi?
Kalau mereka bepergian gitu sering nggak ikut?
Atau mereka tidak pernah pergi bersamaan?
Saya tidak tahu.
Pada waktu ke Bali saudara ikut tidak?
Kok ngomong tidak tahu?
Kalau saudara berbohong.
Tadi pertanyaan saya.
Apakah saudara Ferdi Sambo?
Sering bepergian bersama.
Saudara Putri Candrawati.
Saudara jawab tidak tahu.
Tapi giliran saya tanya kembali ikut.
Apakah kembali tidak ada Ferdi Sambo?
Tidak ada Putri Candrawati.
Ada bapak sama ibu.
Lah iya, kenapa saudara harus ngomong tidak tahu?
Seberapa sering mereka
saya yang ikut ke
Yang lain ikut ke Bali.
Bukan yang lain.
Waktu yang lain saudara ikut tidak?
Saudara itu berpikir.
Saudara terjebak oleh kebohongan saudara sendiri.
saudara itu berpikir
Pada waktu ke Magelang bulan Juli.
Ada Ferdi Sambo di sana?
Ada Putri Chandrawati di sana?
Apakah mereka berangkat bersamaan?
Mana yang duluan?
Tadi ada beberapa ART.
T, ada.
Kodir, ada Bijia, ada kamu.
Kenapa yang sering diajak pergi itu kamu?
kenapa yang sering diajak pergi itu kamu
Saya tidak tahu.
Tapi ibu sering ngajak saya.
tapi ibu sering ajak saya
Oke, di bulan Juli.
Kapan kalian berangkat ke Magelang?
Tanggal 2.
2 Juli.

Siapa yang ikut saudara Putri?
Mendampingi saudara Putri.
Anaknya yang cewek.
Ada saudara Richard, ada terdakwa.
Menjadi ajudan ibu atau
Ajudan Verdi Sambo.
Terdakwa menjadi ajudan Verdi Sambo.
Aku.

Desember.
Desember.
Ini baru bulan November, Desember belum lewat.
Gue
Sejak tahun berapa?
2021.
sejak tahun dua ribu dua puluh satu
2021 ajudan apa?
Saudara terdakwa menjadi.
Ajudan Verdi Sambo.
Siap.
Saudara Putri mengajak.
Saudara terdakwa ikut ke Magelang.
sudara terdakwa ikut ke magelang
Kan biasanya cuma.
Al.
Saya tidak tahu, mulia.
Saya.
sudara tidak tahu
Saudara tidak tahu.
Tidak tahu. Rumah di Jalan.
Lebih besar di Saguli.

Ada berapa kamar di Jalan Saguling?
Ada berapa lantai dulu?
Ada 3 lantai. Di
Lantai ketiga itu ada apa?
Ibu sama anak-anak.
Jadi ada berapa kamar di lantai 3?
Ada kamarnya saudara Putri.
Apakah saudara Ferdi Sambo
Mempunyai kamar tersendiri di rumah Saguling?
Jadi 4 di lantai.
Ada ruang tamu di sana?
Ruang TV ada.
Ruang TV ada.
Di lantai 3. Siap, mulia.
Di lantai 2 ada apa?
Ada ruang tamu.
Sama ruang makan.
Sama ruang kerja bapak ibu.